Ya, kita akan beralih ke informasi lainnya yang juga ramai diperbincangkan di media sosial beberapa hari belakangan ini.
Karena PSSI rencananya akan memperkenalkan Shin Tae-yong sebagai manajer dan pelatih tim nasional senior Indonesia pada akhir pekan ini.
Pelatih asal Korea Selatan ini telah dipilih oleh Komite Eksekutif PSSI dengan berbagai pertimbangan serta masukan dari Departemen Teknik PSSI serta sejumlah pelatih.
Dikutip dari laman resmi PSSI, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan mengatakan Shin Tae-yong akan datang untuk finalisasi kontrak.
Melalui program kepelatihan yang telah disusun, Iriawan berharap Taeyong dapat membangun tim nasional yang solid serta berprestasi.
Shin Tae-yong merupakan pelatih yang pernah membawa tim Korea Selatan di Piala Dunia 2018.
Pelatih berusia 50 tahun itu juga punya pengalaman membawa klub menjadi juara di Liga Champions Asia. Ya, dan untuk membahas
Penunjukan PSSI terhadap pelatih baru timnas senior ini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Coach Justin atau Justinus Lhaksana. Selamat malam, Coach. Malam. Coach, ini kan PSSI sudah memastikan bahwa Shin Tae-yong akan segera melatih timnas Indonesia. Pastinya publik ini juga sangat berharap ya bisa memberi angin segar, bisa memberikan

Sebelum-sebelumnya dia pegang jauh berbeda dengan kualitas pemain kita.
Kita memiliki banyak keterbatasan.
Maka dari itu, Luis Milla pernah mengatakan,
Kalau seandainya pelatih yang berjanji pasti akan juara AFF, itu PHP.
Dan saya setuju.
Ibarat begini, badminton yang kita sudah puluhan kali juara dunia.
Setiap kali kita ikut juara dunia, apakah iya pelatih badminton?
Yakin kita akan juara dunia.
Setiap event itu kita bicara tim yang sudah puluhan kali juara dunia loh.
Apalagi kita yang belum pernah juara AFF.
Kedua, saya baca di media banyak dia sudah mengenal kualitas pemain itu.
Itu kan hanya di atas kertas lewat media.
Dia tidak tahu budaya pemain profesional kita seperti apa.
Apakah harus dikerasin atau tidak.
Dia tidak tahu kadar profesional pemain kita seperti apa.

Kalau dikerasin apakah ngambek atau enggak?
Itu saya semua pernah mengalami dan hal-hal non teknis yang tidak dilihat oleh publik.
Tapi pengaruhnya besar di lapangan.
Sekali lagi, setiap pelatih layak diberi kesempatan.
Begitu juga Sintayong.
Tapi untuk saya ini bukan garansi, sama sekali bukan garansi kalau dia akan berhasil.
Atau bahkan membawa kita juara AFF.
Iya, tapi.
Tapi kan kalau kita lihat ini berarti PSSI.
Sudah menunjuk ya, Coach ya, sudah memutuskan bahwa.
Oke, Taeyong yang akan menjadi pelatih timnas selanjutnya.
Kalau Coach Justin menilai, berarti apa yang menjadi latar belakang PSSI kemudian menunjuk Taeyong?
Karena kalau kita lihat memang ada dua nama ya sebelumnya yang juga mencuat.
Sebelumnya ada Luis Mia juga.
Bahkan dia sudah punya track record begitu dengan timnas di Indonesia.
Tapi kemudian yang dipilih oleh PSSI adalah Taeyong.
Satu, kenapa kita harus pilih pelatih luar?
Untuk saya ini murni karena ego.
Kita harus tidak boleh kalah.
Kan pelatih luar pasti lebih mahal daripada pelatih lokal.
Kedua, kita punya harapan yang menurut saya.
Atau saya punya pendapat yang berbeda lah.
Harapan kita itu hanya fokus kepada AFF.
Untuk saya itu salah besar.
Level kita itu sudah Asia.
It doesn't matter AFF mau juara atau apa, kita harus fokus ke Asia.
Karena jumlah pemain bola kita.
Itu jauh lebih banyak daripada Thailand, Malaysia, Vietnam, dan lain-lain.
Kapan kita mau berkembang kalau kita hanya fokus ke AFF saja?
Untuk saya ini sedikit di atas tanda kutip ya.
Sebuah penghinaan untuk sepak bola Indonesia.
Kita punya segalanya untuk bisa fokus ke Asia.
Jadi mindsetnya udah berbeda.
Sekarang saya tanya, atas dasar apa dia bilang dia akan bisa jadi juara?
Kalau seandainya dia tidak juara, apakah ada sanksi?
Kalau enggak kan gampang sekali, Mbak.
Saya diminta jadi pelatih, saya bilang, "Oh ya, saya bawa juara."
Terus kalau nggak juara, apakah gaji saya setengahnya dipotong?
Kan paling top dipecat.
Kalau dipecat pun sudah setahun terima gaji full.
Iya, jadi kalau kita lihat kan memang ini secara gaji.
Ini juga cukup fantastis ya, Coach.
Kalau Cucu Somantri juga menyatakan.
Ini Wakil Ketua Umum PSSI bahwa gajinya ini hampir mirip-mirip dengan Luis Milla pada saat itu.
Itu berarti sekitar 80 ribu euro per bulannya begitu.
Kemudian berarti dengan penunjukan seperti ini.
Tadi Coach Justin menyampaikan bahwa ini sepertinya murni karena mau ego saja.
Karena ingin menunjuk yang penting pelatih asing begitu ya.
Apa kemudian dasarnya jadi PSSI melakukan sikap seperti ini gitu?
Apakah ini cuma disinyalir menjadi angin segar kepengurusan baru?
Dengan adanya pelatih internasional atau seperti apa ini, Coach?
Kalau saya jadi pengurus PSSI, pasti saya punya tekanan untuk membuktikan bahwa pengurus ini lebih baik daripada sebelum-sebelumnya.
Dan sekarang pengurus berusaha untuk melakukan segalanya agar timnas, terutama timnas senior ini, bisa lebih berprestasi.
Tapi prestasi dalam olahraga itu kan ada dasarnya.
Bukan jatuh dari langit.
jatuh dari tangan
Kalau kita melihat track record, melihat kompetisi yang jadwalnya amburadul,
Melihat jadwal kompetisi yang overlapping dengan timnas, mungkin bukan salah pelatih juga.
Tapi banyak hal yang harus dirubah kalau kita ingin berprestasi.
Dimulai dengan menunjuk pelatih luar.
Maka dari itu saya tadi katakan.
Harus ada dasarnya.
Kalau dasarnya hanya dia akan membawa AFF, saya agak ragu ya, jujur aja.
Dari awal saya mengatakan mending saya tunjuk pelatih lokal.
Satu, tidak terlalu mahal.
Kedua, lebih mengerti budaya pemain kita.
Jadi cara approachingnya, cara mendekatinya secara non teknis itu akan lebih kena.
Secara teknis itu bisa dipelajari.
Kita lihat sejarah 15 tahun terakhir kita nggak pernah juara atau 16 tahun.
Berapa puluh ketua sudah diganti, pengurus Exco sudah diganti, pelatih sudah diganti, kenapa tidak juara?
Kita harus melihat di situ.
Kalau saya bilang murni karena kita tidak punya pembinaan yang jelas.
Jangan sampai kita juara itu hanya sekali, terus 5 tahun, 10 tahun lagi enggak.
Kalau kita mau jadi juara itu beruntun.
Karena level kita sudah di atas AFF.
Nah, caranya bagaimana untuk bisa juara AFF beruntun?
Membuat planning jangka panjang infrastruktur dari Sabang sampai Merauke dari umur 6 tahun berkompetisi.
Apakah itu sudah dilakukan? Belum saya lihat.
Saya tidak bilang tidak dilakukan, tapi belum saya lihat.
Yang saya lihat mereka sekarang berusaha melakukan policy top down, bukan bottom up.
Dari atas ke bawah, benahi dulu timnas. Oke, that's fine.
Nggak ada masalah.
Tapi tolong jangan disampingkan faktor-faktor yang lain yang sangat penting untuk perkembangan timnas dalam jangka panjang.
Kalau sekarang menunjuk Shin Tae-yong, saya kasih dia kesempatan untuk berkarya.
Yang penting sekarang dari sisi permainan dulu.
Deh, nggak usah menang kalah.
Bisa nggak kita bermain sesuai dengan kapasitas kita?
Contoh, kita sangat jelek dengan long ball.
Apakah itu bisa dihilangkan?
Pada saat itu terjadi, kita punya speed.
Bagaimana kita bisa memanfaatkan speed para pemain kita.
Bagaimana kita bisa bermain tanpa mengadu duel.
Karena secara fisik kita selalu kalah.
Dia mengatakan fisik kita drop di babak kedua.
Itu betul, dia benar, yang dia lihat benar.
Dan semua rakyat Indonesia juga bisa melihat itu, kenapa fisiknya drop.
Itu kan kalau kita bicara fisik itu kan masalah di klub.
Bisa nggak PSSI bilang ke klub untuk latihan fisik?
Oke, klub bilang kita sudah latihan fisik, kenapa tetap drop?
Ya kembali lagi ke makanan.
Bisa nggak makanan kita dijaga oleh pemain profesional?
Untuk saya itu tanda tanya besar, jujur aja.
Coach, ini selain dari beberapa hal yang tadi sudah disampaikan oleh Coach Justin.
Ini faktanya kan memang Taeyong ini sudah ditunjuk ya oleh PSSI.
Itu artinya mau tidak mau memang harus dihadapi.
Timnas Indonesia akan dilatih oleh dia.
Apa yang menurut Coach Justin harus dilakukan oleh Taeyong ke depannya?
Untuk kemudian mencapai target target yang sudah diberikan oleh PSSI tersebut.
Satu hal yang positif adalah dia mengambil dua asisten lokal.
Kalau saya percaya media ya, apa yang dikatakan itu udah hal yang positif.
Dua asisten lokal ini yang kemungkinan Seto dan Indra Syafri bisa membimbing dia.
Yang penting dia nggak kepala batu.
Membimbing dia menjelaskan peta sepak bola ini seperti ini loh.
Nah, pada saat itu terjadi baru pelan-pelan dengan aturan.
Dia sendiri beradaptasi.
Terus bicara dengan PT Liga.
Jangan sampai pemain seminggu main 3 kali.
Ini penting juga karena pemain bukan robot.
Bikinlah kayak berapa tahun yang lalu lah.
Liga Torabika kalau nggak salah itu apa namanya.
Itu bermain hanya weekend.
Karena mereka butuh istirahat juga.
Dan ini sangat penting untuk perkembangan pemain dan timnas.
Lahir dari pemain hebat.
Pemain hebat lahir dari kompetisi hebat.
Nah, ini yang jadi banyak faktor, Mbak.
Bukan hanya ambil satu pelatih.
Dari non teknis, dari fisik, dari penerapan strategi, dari melihat kapasitas pemain kita yang terbatas.
Kalau itu semua bisa dimumpuni, kita definitely bisa berkembang.
Juara AFF itu merem.
Yang pasti jadi semua stakeholder yang terlibat ini harus benar-benar.
Punya komitmen ya untuk bisa memajukan dan membuat timnas Indonesia ini bisa berprestasi ya.
Baik, terima kasih banyak Coach Justin sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.
Kita sama-sama berharap agar ke depannya timnas Indonesia bisa terus berprestasi.
PSSI akan memperkenalkan Shin Tae-yong sebagai manajer dan pelatih tim nasional senior Indonesia pada akhir pekan ini.
Lalu bagaimana komentar dari warganet?
Kita akan langsung lihat dari akun yang pertama.
Dari @mutijairo yang mencuitkan bahwa semangat Coach Shin Tae-yong.
Kalau cari bibit pemain unggul, jangan khawatir, coach.
Indonesia itu berlimpah pemain berbakat.
Yang dibutuhkan PSSI saat ini adalah program untuk menjadi juara dan yang terbaik di Piala Asia dan kemudian nanti di Piala Dunia.
Selanjutnya dari @agikjayadija yang mencuitkan Shin Tae-yong sebagai pelatih utama timnas.
Semoga bisa memberikan perubahan yang cukup berarti.
Dengan jajaran kepelatihan seperti saat ini, harusnya sih timnas Indonesia bisa lebih baik ya.
Amin, positif sekali, kita sama-sama dukung ya.
Kemudian ada dari Ian underscore Sorobayan yang mencuitkan.
Selamat atas dipilihnya Shin Tae-yong sebagai pelatih timnas.
Semoga di bawah asuhan dia pelatih prestasi dari timnas ini bisa kita perbaiki.
Tolong jangan mengharapkan hasil yang instan.
Biarkan berproses terlebih dahulu membangun timnas agar benar-benar kuat dan berprestasi.

Awal kurang maksimal, jangan langsung dicopot.
Oke, itu tadi didukung dulu, kita lihat bagaimana prosesnya untuk kemudian nanti dilihat hasilnya ya.
Semoga hasilnya baik.
Terakhir dari @patrick90s yang mencuitkan bahwa.
Selamat datang Coach Sintayong di Indonesia.
Negeri yang haus akan prestasi-prestasi di bidang sepak bola.
Semoga akan ada perubahan dan peningkatan prestasi di timnas senior.
Amin, amin. Kita sama-sama berharap terkait dengan hal itu.